Itu tolongin, tolongin Hansipers, tolongin.
Kok dililit sama kain putih?
Mendingan sekarang kita pulang aja lah.
Kasihan barudak.
Karunya mereka teh pasti ketakutan banget tadi itu.
Biar kita semua pulang.
Biar semua anak-anak juga tenang, Pak Rete.
Iya, Pak Rete.

Aku ke sini mau jemput kamu, sayang.
Karena belakangan ini aku lihat.
Aku nggak mau kamu kerja lagi.
Sudah cukup kamu disalah-salahin sama orang.
Semua aja setuju.
Kalau kepala sekolahnya diganti yang lebih oke.
Dan bertanggung jawab.
Manis banget mulutnya.
Udah dicabein mulu.
Kalau ngomong teh jangan langsung pok torolong.
Atuh diayak dulu.
Saya memang salah di sini.
Saya yang akan bertanggung jawab.
Saya akan.
Mengundurkan diri dari sekolah ini.
Gara-gara ibu jadi kalian kayak gini.
Alhamdulillah kalian semua selamat.
Kasihan sama Bu Jenab.
Dia harus berhenti jadi kepala sekolah.
Ya, Ali, ibu harus berhenti.
Karena kan ini sebagai bentuk tanggung jawab ibu.
Makanya jadi ibu mendingan ngundurin diri.
Lagian ibu juga yakin kok.
Kalian juga nanti semuanya bakalan.
Dapat kepala sekolah yang lebih baik dari ibu.
Ya, aku juga, Li.
Padahal Bu Janet ini bukan salahnya.
Aduh, Bu Janet.
Gak usah main peluk-peluk aja.
Celamitan amat ari Pak Rete teh.
Perpisahan-perpisahan itu ada calon suaminya.
Gak enak atuh.
Baru calon.
Ih, mau serabat serobot dasar Metro Mini.
Selaku pengganti kepala sekolah sementara.
Menggantikan Ibu Janet.
Bapak sangat berharap.
Setelah diadakannya pengajian di sekolah kita ini.
Tidak ada lagi kejadian yang aneh-aneh.
Dan semoga proses belajar mengajar kalian dengan guru bisa berjalan lancar dan baik.
April, aku kasihan deh sama Bu Janet.
Dia harus berhenti jadi kepala sekolah.
Iya, padahal kan gara-gara kursi kosong itu bukan gara-gara Bu Janet.
Tapi yang bener kalau belajar ya.
Mau nanyain meja batik ya?
Ye, si Bu Ranti mah.
Nih, pengajian kemarin yang diadakan di sekolah ada hikmahnya.
Hantu pocong bangku kosong itu sudah tidak ada lagi.
Iya, itu teh penyebabnya kan Ibu Janet.
Ih, bukan atuh Bu Menik.
Kan si bangkunya itu emang udah dibakar.
Jadi bukan salahnya Bu Janet.
Tapi kalau Bu Janetnya bisa jaga lingkungan sekolah dengan baik dan kondusif.
Pasti nggak akan begini.
Setelah Bu Janetnya mengundurkan diri jadi kepala sekolah tuh, Pak.
Gak ada lagi yang namanya setan pocong.
Bangku kosong teh.
Ah, sok bahasa Inggris.
Justru itu yang harus kita pikirin.
Aneh kan sebenarnya?
Begitu Bu Janet udah ngundurin diri, si pocongnya hilang.
Aneh kalau kata saya mah.
Si Bu Ranti bukannya bersyukur ya.
Malah curigation kayak gitu.
Si hantu pocong itu sudah tidak ada lagi.
Apanya yang gitu, iya apa?
Itu apa?
Udah, bajunya kapan itu jadinya?
Bajunya nanti jadinya 2 minggu lagi.
Moal bisa atuh masa 2 minggu.
Besok sore saya mau ketemu Bapak Jokowi.
Wow, Jokowi emang mau ketemu Pak Rete?
Ya enggak lah.
Gimana sih Bu Ranti?
Yang kemarin aja belum dibayar, udah nganterin batik lagi 5 biji.
Ya saya embung atuh ngejahitna.
Kamu ngerasa gak sih?
Ada sesuatu yang aneh sama pocong di bangku kosong sekolah.
Masa pocongnya hilang gitu aja pas Bu Janet pergi?
Jangan-jangan ada yang aneh lagi.
Itu dia yang ada di pikirannya Mami.
Rafa takut sama pocong tuh.
Biarin aja kok pocong nggak balik-balik lagi.
dasar anak bayi
Bayi.
gak apa apa takut
gak apa apa takut

Bu Nyonya tahu lagi kejadiannya.
Bener juga, Li.
Nanti malam aja kita ke rumah Bu Janet ya.
Kita tanya langsung sama Bu Janet.
Rafa takut sama pocong itu.
Rafa ikut deh.
Nah gitu dong.
Minta dipaksa mulu.
pokoknya nanti malem kita ke rumah bu janet ya
Assalamualaikum. Selamat malam.
didoriin kamu lah diorang tuh
Ngapain lagi?
Sini. Mohon.
apa kami tuh kesini
Gak ada maksud apa-apa kok. Cuman ada yang
Perlu ditanyain aja sama Bu Janet.
Gitu. Janetnya nggak ada, lagi keluar.
Kira-kira Bu Janetnya.
Ya saya nggak tahu. Mungkin.
Dia lama, dia itu lagi ngurus-ngurusin.
Hujannya lagi nggak ada.
Padahal kita pengen ketemu.
Gak apa-apa, Li, belum rezeki.
Ya udah tuh, Pak.
Maaf kalau ngeganggu, lain kali aja kami.
Balik lagi ke sini.
Ayo Rafa, jangan jauh-jauh dari Mami.
Ibu Janetnya nggak ada.
Iya, Li. Padahal Mami tuh penasaran banget loh.
Ya ampun, Rafa.
Mau pipis di mana?